Jelang kepulangannya dari Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur, Ketua DPR Setya Novanto diketahui mengidap tumor di sekitar tenggorokan.
Meskipun terdapat embrio atau kepala tumor secara keseluruhan, kondisi kesehatan Setnov terus membaik.
Setnov diketahui mengidap kepala tumor di sekitar tenggorokannya.
Keberadaan embrio atau kepala tumor tersebut disampaikan sendiri oleh Setnov kepada Guru Besar Universitas Indonesia, Profesor Burhan Jabir Magenda, yang membesuknya Senin sore.
Menurut Burhan, tumor tersebut baru diketahui belakangan, sehingga Setnov harus mengenakan masker di bagian wajah dan leher.
Meski demikian, Burhan menyaksikan jika kondisi kesehatan Ketua Umum Partai Golkar itu terus membaik.
Burhan mengaku tidak mengetahui kapan Setnov akan pulang dari rumah sakit.
Muka ya, muka ada apa tumor, tumor di tenggorokan.
Beliau masih pakai masker ini.
Jadi belum sehat sepenuhnya, tapi bertambah baik.
Dan saya kira rumah sakitnya baik juga.
Jadi jantung dulu baru ke tumor.
Hingga Senin malam, belum ada keterangan resmi dari dokter Rumah Sakit Premier terkait tumor yang diderita Setya Novanto.
Setia Novanto dirujuk dari Rumah Sakit Siloam ke Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur sejak 2 pekan lalu.
Saat berstatus tersangka kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Namun status tersangka tersebut digugurkan setelah Hakim Tunggal Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan gugatan pra-peradilan yang dilayangkan Setnov.